Gimana kalau untuk sekarang ini kamu nggak usah terlalu mikirin masalah itu.
Gak usah mikirin kamu bilang.
Lia itu anak aku, Zan.
Sampai kapan pun aku pasti mikirin dia.
Dan aku nggak sanggup kalau harus pisah dari dia, apalagi dengan cara seperti ini.
Iya. Aku ngerti, Ran. Aku ngerti.
Tapi Lia itu kan sekarang udah besar.
Dia pasti udah bisa jaga dirinya sendiri.
Jadi ngapain kamu harus kebeban untuk mikirin dia terus-terusan?
Om, apa-apaan sih?
Jos, selamat menikmati.
yuk bantuin dia
Yuk. Ini sebenarnya ada apa sih?
Ada apa sih?
Kamu tahu, apa yang aku lakukan tadi gak ada apa-apanya.
Aku bisa aja bertindak lebih kasar sama Yos.
Asal kamu tahu, Ray.
Aku lakukan semua ini karena cinta aku sama kamu.
Masa kamu nggak ngerti sih?
Jadi Om Fauzan datang nyerang kalian, terus dia bawa ibu dengan paksa.
Sa.
om pausan umur malam ini
Jakarta.
ya redesnya pasti bermusnah
Dia nyuruh aku untuk.
Pergi keluar kota.
Kalau enggak.
Sekarang gimana dengan ibu?
Udah, Li, tenang aja.
Lagian seenggaknya ibu lo aman di Pak Fauzan.
Pak Fauzan kan cinta mati sama ibu lo.
Ya, seenggaknya pasti Pak Fauzan nggak bakalan kan nyakitin ibu lo.
Dan di tangan Pak Fauzan, ibu lo pasti bakalan sembuh.
Gue kan udah mau pergi nih.
Boleh minta tolong nggak?
Suruh dia buka video kameranya.
Emang isinya ada apaan?
Udah, cuman Lia yang tahu.
Loh, kok lu bawa barang banyak banget?
Itu sama yang ini.
Emang mau pergi ke mana?
Gue mau ke Lembang.
Oh, Lembang toh.
Lo sendiri ngapain ke sini?
Oh, enggak nih.
Gue ada sesuatu buat lo.
Ini dari Gilang.
Ya, katanya Gilang mau pergi ke luar negeri hari ini.
Gilang mau keluar negeri.
Nah, terus itu tuh.
Lo suruh buka apa tuh?
Gak ngerti deh isinya apaan.
Yaudah.
Kalau gitu gue pergi ya.
Kalau kamu lihat video ini, pasti aku lagi perjalanan ke luar negeri.
Makanya sebelum aku pergi, aku mau ngomong sesuatu sama kamu.
Dan ini penting buat kamu, penting buat aku juga.
Oke. Kalau ada sesuatu yang pasti di dunia ini, itu cuma perasaan aku ke kamu.
Tapi aku terlalu takut untuk menyatakan perasaan aku sendiri, Li.
Aku selalu memendam perasaan aku.
Dan aku cuma bisa mengungkapkan lewat lagu.
Yang harus kamu tahu, lagu G untuk Cinta itu memang aku ciptain buat kamu.
Khusus buat kamu.
Kalau gitu kita cepat sekarang berangkat.
Nanti ketinggalan pesawat lagi.
Selamat tinggal ya.
Jadi pencipta lagu G untuk Cinta itu Gilang ya?
Sekarang aku udah tahu siapa pencipta lagunya.
Tapi percuma juga kan Gilang juga udah pergi.
Mendingan sekarang aku mikirin keberangkatan aku ke Lembang aja lah.
Keberangkatan kita, bukan keberangkatan aku.
Maksud kamu apa sih, Dri?
Ya, maksud aku tuh aku bakalan ikut pergi bareng kamu.
Aku tuh gak mau kalian repot gara-gara aku.
Ya kata siapa juga sih kalau kamu tuh ngerepotin aku.
Kamu tuh sama sekali nggak ngerepotin aku.
Ya, lagian aku juga.
Aku juga gak punya apa-apa kok.
Ya terus bolehlah.
Sekali-sekali aku tuh nemenin orang yang aku sayang mau pergi.
Selamat tinggal, Bu.
Lia terpaksa ninggalin ibu.
Cobaan masih akan mendatangi kamu, Lia.
Tapi jangan takut.
Hati yang suci murni.
Baik hati pasti mampu mengalahkan kejahatan.
Akhirnya aku benar-benar harus ninggalin Jakarta.
Lia harus pergi, Bu.
Lia pasti kangen banget sama ibu.
Selamat tinggal juga, Gilang.
Aku nggak tahu apa kita bisa ketemu lagi.
Kamu jangan nangis terus ya.
Kebahagiaan untuk kita.
Pasti ada waktunya, Li.
Tunggu ibu, Nak.
Lia, tunggu ibu, nak.
Pak, Pak, Pak. Ya? Mau tanya penghuni rumah yang
Mana ya, Pak? Kok
Nggak tahu, Bu.
Misi. Papa istirahat dulu ya.
Papa pasti capek kan?
Iya, Om. Om gak usah banyak pikiran ya.
Om istirahat aja.
Papa memang sudah nggak bisa apa-apa.
Sudah kehilangan segalanya.
Tapi Papa masih punya harta yang paling berharga.
Lia mau pergi dulu ya.
Mumpung masih siang.
Kasian tuh Mercy udah nungguin di luar.
Papa istirahat aja ya.
Tolong jagain Papa ya.
Kalau untuk masalah itu sih tenang aja.
Apalagi masalah beres-beres.
Pasti bakalan beresin semuanya sampai beres.
Ya udah, kau berangkat aja.
Ya udah, kalau gitu gue berangkat ya.
Yuk, gue beres-beres dulu ya.
Kalian teh selain ngojek.
Kalian juga harus bisa ngerawat kuda ini.
Iya, makasih ya, Mang ya.
Ya sudah, kalian ambil alat-alatnya ya.
Aku tinggal dulu.
Kamu kok nangis lagi sih?
Gimana coba dia sekarang?
Gini, gimana kalau untuk sekarang ini?
Kamu gak usah terlalu mikirin masalah itu.
Gak usah mikirin, kamu bilang.
Lia itu anak aku, Zan.
Sampai kapan pun aku pasti mikirin dia.
Dan aku gak sanggup kalau harus pisah dari dia.
Apalagi dengan cara seperti ini.
Aku ngerti, Ran, aku ngerti.
Tapi Lia itu kan sekarang udah besar.
Dia pasti udah bisa jaga dirinya sendiri.
Jadi ngapain kamu harus kebeban untuk mikirin dia?
Terus terusan.

Ini semua tuh gara-gara kamu.
Karena kamu terlalu keras sama Lia.
Coba kalau kamu nggak terlalu keras sama Lia.
Dia pasti masih di sini sama kita.
Kamu kok nyalahin aku sih?
Iya, emang ini semua salah kamu.
Semua gara-gara kamu tahu.
Apa aku salah?
Kalau aku terus mikirin kamu.
Apa aku salah?
Kalau aku nggak mau kamu kebeban sama pikiran-pikiran yang nggak penting.
Harusnya kamu terima kasih sama aku.
Bukan malah nyalahin.
Terima kasih untuk apa?
Terima kasih karena kamu udah misahin aku dari anak aku.
Terima kasih karena kamu udah ngejauhin harta yang paling berharga dari hidup aku.
kamu mau ngomong apa kek
Apa kek?
sudah als declining
Lah.